Kementerian Kelautan Perikanan melalui Direktorat Jenderal Pengawasan Kelautan Perikanan.
Akan terus memerangi kegiatan illegal fishing.
Kementerian Kelautan Perikanan melalui Direktorat Jenderal Pengawasan Kelautan Perikanan.
Akan terus memerangi kegiatan illegal fishing yang terjadi di Republik Indonesia.
Khususnya di wilayah kerja Stasiun PSDKP Tahuna karena memang marak terjadi kegiatan illegal fishing.
Baik kegiatan penangkapan ikan yang ilegal ataupun kegiatan penyelundupan ikan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV,
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.